Akan disampaikan oleh pihak Lion Air terkait dengan jatuhnya pesawat JT610 berikut ini.
Terkait dari teman-teman Basarnas mengenai posisi pesawat seperti apa dan mungkin posisi para penumpang seperti apa.
Jadi kami belum bisa memberikan posisi penumpangnya seperti apa, nanti kita akan tunggu.
Dan kami sudah membuka posko dari mulai jam 7.30 tadi pagi di sini sebagai crisis center.
Dan kita juga sudah membentuk posko untuk menangani para keluarga yang ingin menanyakan informasi.
Pada pers rilis juga kami sampaikan bahwa ada kontak yang bisa dihubungi terkait dengan kejadian ini.
Nanti kalau ada kami akan sampaikan.
Baik kepada keluarga korban maupun kepada keluarga penumpang maupun kepada media.
Demikian yang bisa.
Kami sampaikan untuk keterangan.
jumlah penumpang satu ratus tujuh puluh delapan satu ratus tujuh puluh delapan empat belas empat puluh training jadi totalnya berapa
Tambah 3,

itu termasuk di satu ratus tujuh puluh delapan

tambah delapan beratus
8 tambah 2.
Tambah 1, 181.
Tambah 8, tambah 8 kru.
berapa orang warga negara sih pak kami belum ngecek berapa orang warga negara ini lagi kita cek lagi menghubungi para yang terkait dengan keluarga ini
Belum mengecek berapa orang warga negara asing, lagi kita cek, lagi menghubungi para yang terkait dengan keluarga ini, dengan keluarga.
Kita lagi pelajari, makanya kita berharap ada informasi dari para penumpang untuk kita coba telaah.
Kira-kira para keluarga ini ada di mana gitu.
Pak, sejak penerbangan komersial pertama 15 Agustus.
Itu terbang sudah berapa ya pesawatnya?
Terus kemudian penerbangan terakhir kalau tidak salah.
Dari Denpasar menuju Cengkareng ya Pak.
Itu kondisi pesawat seperti apa, Pak? Apakah baik-baik aja?
Pesawat ini terakhir terbang dari Denpasar menuju Cengkareng.
Dalam posisi dirilis untuk terbang.
Memang ada laporan mengenai masalah teknis.
Dan masalah teknis ini sudah dikerjakan sesuai dengan prosedur maintenance.
Yang dikeluarkan oleh pabrikan pesawat.
Saya tidak tahu persis, tapi saya pikir mengenai ini nanti biarlah instansi yang berwenang.
Yang menggali apa yang terjadi dengan itu.
Tapi saya yakinkan bahwa pesawat ini dirilis terbang oleh engineer kami.
Total udah berapa jam terbang, Pak, pesawatnya, Pak?
Jam terbangnya kalau rata-rata kurang lebih dari 15 Agustus sampai dengan 15 Oktober.
kurang lebih dua bulan rata rata sembilan sampai sepuluh jam per bulan

Sampai 10 jam per bulan.
Bulan. Per hari. Per hari, sorry. Pak, lima beredar seperti pesawat dari Denpasar tadi menyatakan pesawat ini meledak. Bagaimana Lion Air ini menanggapi respon?
Saya tidak bisa berpikir kalau pesawat itu mengalami masalah kendala teknis.
Menurut saya adalah sesuatu hal yang umum terjadi dan memang harus dikerjakan dan dirawat.
Kalau mengenai ada kejadian setelah itu yang lain yang seperti dibilang meledak.
Saya belum bisa mengatakan.
Apa-apa karena masih dalam proses penanganan pihak-pihak yang terkait dengan itu.
Berarti kabar yang menyatakan pesawat ini rusak dari Bandara Ngurah Rai itu tidak benar atau bagaimana?
Kalau dia rusak tidak mungkin dirilis terbang dari Denpasar.
Iya, cuman memang benda bergerak sebagaimana kita ketahui akan bisa mengalami gangguan setelah dia mendarat.
Hanya ketika dia mendarat ada laporan dari awak pesawat, itu langsung kita kerjakan.
Itu yang kita lakukan.
Soal adanya permintaan return to base sudah bisa dikonfirmasi apa dapat laporan dari ATC atau seperti apa?
Pilot kami saya yakin bekerja dengan prosedur yang ada.
Ketika ada masalah dia minta return to dur.
Hanya bagaimana akhir dari permintaan itu yang kita lihat apa yang terjadi saat ini.
Pak, apabila ada satu mekanik dari Lion Air yang sedang diperiksa karena tadi ada kendala teknis pada saat.
Kalau mengenai minta informasi.
Siapa pun akan kami minta informasi terkait dengan pesawat ini dan itu pasti dilakukan juga oleh instansi-instansi yang terkait dengan masalah ini.
Jadi tidak ada yang luput dari pengecekan terkait dengan kejadian ini.
Tidak ada yang luput.